Satu orang pasien COVID-19 varian Omikron lolos setelah mendapatkan dispensasi karantina.
Lalu apakah masih perlu memberikan dispensasi karantina?
Bila jelas berisiko, bergabung melalui sambungan Zoom.
Ada epidemiolog dari Universitas Indonesia, Tri Yunis Miko.
Dan juga kami akan, oh sudah sambung, sudah tersambung dengan kami.
Ada Ketua Bidang Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19 Alexander Ginting.
Selamat malam Pak Alex dan juga Pak Miko.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Baik, Pak Alex sudah bisa mendengar suara saya, Pak Alex?
Oke, saya sambil menunggu sambungan komunikasi dari Pak Alex, saya akan ke Pak Miko.
Tanggapan Anda, apakah memang pasti perlu memberikan dispensasi karantina?
Dan kenapa lagi-lagi harus berulang kejadian lolos karantina ini, Pak Miko?
Ya, jadi menurut saya karantina sendiri.
Ada prioritas. Harusnya tidak ada prioritas.
Jadi tidak ada orang yang dikecualikan pada karantina, itu yang pertama.
Yang kedua, harusnya ada SOP itu pelepasan orang dari karantina.
Kalau SOP-nya jelas, kemudian otoritasnya juga jelas, siapa yang boleh melepas.
Ya, maka orang itulah yang bertanggung jawab.
Terhadap pelepasan orang yang dikarantina.
Oke, dengan adanya apa yang kasus terjadi selama ini, artinya masih perlukah memberikan dispensasi karantina?
Kalau memang jelas berisiko karena pertanggungjawabannya sangat kompleks, Pak Miko.
Ya, jadi menurut saya karantina itu punya otoritas, ya, punya authority.
Orang yang memberikan otoritas orang.
Mengerti sekali terhadap COVID-19, terhadap Omicron.
Jadi kalau dia melepas, itu ada rasa tanggung jawab dari orang yang melepas itu.
Jadi menurut saya otoritasnya terhadap karantina itu harus diberikan kepada siapa.
Jadi orang itu harus bertanggung jawab terhadap orang yang dilepaskan.
Oke, kalau ngomongin soal pertanggungjawaban mungkin saya akan pindah ke Pak Alex.
Pak Alex, jadi kalau tadi Pak Miko sampaikan.
Harus ada pihak yang bertanggung jawab.
Nah, terkait dengan kejadian lolosnya pasien COVID-19 varian Omicron yang kemarin lolos.
Ini bagaimana Pak Alex, kok bisa mendapatkan dispensasi juga?
Jadi sebenarnya kita harus jernih melihat kronologisnya ya.
Karena kita harus bisa menempatkan kata lolos, kata kabur, kata lepas.
Bagaimana sebenarnya konteks ceritanya.
Jadi kalau misalnya mengenai kasus yang di karantina kemudian dia pulang.
Tentu ada pertimbangan pertimbangan pada saat itu kenapa dia dipulangkan.
Nah, bagaimanapun juga seperti yang disampaikan oleh Pak Triunis.
Bahwa proses karantina itu ataupun proses isolasi.
Ataupun proses dalam penyambutan mereka di arrival itu.
Jadi benar yang disampaikan oleh Pak Triunis.
Di bandara ada SOP-nya, di karantina juga ada.
Nah, kalau di karantina ini tentu kita harus bisa melihat apakah dia karantina hotel.
Ataupun karantina yang sudah disiapkan pemerintah.
Masing-masing ada klubnya, ada koordinator lapangannya.
Dan koordinator lapangan itu berpegang pada SOP.
Termasuk di situ juga kalau tiba-tiba ada emergency.
Kendatipun kita katakan di karantina.
Kalau dia ada heart attack atau tiba-tiba dia membutuhkan pelayanan rumah sakit.
Ini juga harus dilayani.
Jadi ini SOP-nya ada semua.
Jadi apa yang sebenarnya sesungguhnya terjadi?
Sebenarnya pada saat tes yang pertama itu dikatakan negatif.
Dan kemudian dia melakukan tes yang kedua, exit test.
Exit test itu kan yang ke sembilan, hari yang ke-9.
Nah, pada saat itu dinyatakan positif.
Nah, kita kan tahu juga bahwa alat ini tetap mempunyai ada error rate.
Nah, kemudian si pasien ataupun si
atau si pembantu
Tentu mengambil opini yang kedua.
Jadi untuk mengambil pendapat pemeriksaan yang kedua.
Jadi dalam hal ini dikatakan negatif.
Nah, persoalannya adalah saat hasil laboratorium PCR menyatakan negatif.
Disusul kemudian hasil laboratorium dari whole genome sequencing.
Yang menyatakan positif Omikron.
Ini sesuatu hal yang berbeda.
Jadi saat dia dilepas itu memang sudah menjelang hari ke-10.
Dan kemudian hasil whole genome sequencing memang datangnya belakangan.
Jadi artinya kalau kita lihat dari kronologis.
Ini pasien ataupun klien ini tidak dilepas ya.
Tapi ada pertimbangannya.
Jadi kalau misalnya PCR-nya negatif, klinisnya baik,
Dan sudah memenuhi 9 malam 10 hari, tentu harus dilepas.
Tetapi kalau misalnya tiba-tiba disusul dengan hasil whole genome sequencing.
Misalnya dia diarahkan ke Omikron, ya itu juga sah-sah saja.
Kita terima hasilnya.
Tapi paling tidak begitu sudah dipulangkan.
Tentu kita dengan adanya hasil susulan tersebut.
Kita tentu bisa melakukan assessment yang baru.
Dan kemudian bisa melakukan kontak tracing.
Dan apa yang terjadi di sekitar keluarganya semua hasilnya adalah negatif.
Jadi artinya ini tetap menjadi considerans dan menjadi perhatian kita.
Kendatipun dia sudah lepas dari karantina 10 hari.
Dan di tempat tujuan misalnya tiba-tiba dia bergejala.
Dan kemudian dia sakit.
Itu tetap puskesmas tempat ataupun tim surveillance setempat juga mempunyai.
Kemampuan untuk melakukan kontak tracing dan pemeriksaan lanjutan.
Jadi ini yang terjadi sesungguhnya di dalam mekanisme yang ada.
Jadi semua aparat yang sudah ditunjuk oleh pemerintah itu punya tanggung jawab dan kewenangan masing-masing. Dan dalam
Dan semua ini diselenggarakan dalam rangka untuk mengamankan negara kita.
Agar virus ini bisa dikunci, ditangkap di bandara.
Dan kemudian di karantina.
Sehingga tidak terjadi transmisi di komunitas.
Sedapat mungkin bisa kita lakukan mengisolasi kalaupun ada yang positif.
Jadi itu gambarannya.
Dan mungkin ini yang harus kita perjelas.
Jadi artinya tidak ada semua ini dikerjakan dengan sengaja untuk melepas.
Tetapi memang karena sudah terpenuhi masa karantinanya yang memang sudah ditetapkan 10 hari.
Mempertimbangkan tadi kalau Pak Alex sampaikan.
Dengan adanya pertimbangan akurasi tadi.
Harusnya mungkin ada antisipasi dengan plan B, plan C, plan D dan selanjutnya gitu.
Ya, tetap kita kalau kita baca itu surat edaran Satgas nomor 26.
Yang sudah disempurnakan, yang ditandatangani oleh.
Letnan Jenderal TNI Suharyanto.
Di situ sudah jelas bahwa ada di situ.
Untuk apa yang disebut kalau hasil pemeriksaan itu memang masih meragukan.
Ataupun hasil pemeriksaan itu memang perlu dipertimbangkan.
Kita bisa melakukan second opinion ke rumah sakit yang lain.
Ataupun pemeriksaan laboratorium dua ataupun yang ketiga.
Jadi itu sudah diatur di dalam surat edaran tersebut.
Jadi kalau misalnya meragukan hasil sesuatu laboratorium yang sudah ditunjuk pemerintah,
Tentu kita bisa ke RSPAD Gatot Subroto misalnya.
Atau bisa kita ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo.
Dan ini memang sah sah saja di dalam dunia medis dan dalam dunia kedokteran.
Untuk melihat dan membandingkan hasil tersebut.
Karena memang yang menarik dari Omikron ini adalah.
Kendatipun dia infeksi, klinisnya ringan, bahkan ada yang tidak bergejala.
Jadi memang yang harus memang kita pertimbangkan di samping kronologis perjalanannya.
Dia sudah melaksanakan tes PCR.
Kemudian dia sudah vaksinasi.
Dan kemudian dia sudah lihat tidak ada bergejala.
Tentu ini menjadi pertimbangan agar tetap kita lebih hati-hati.
Jadi oleh karena itu surat edaran Satgas ini sudah mengantisipasi tersebut.
Apakah artinya dengan adanya kasus kemarin ini akan merevisi atau mengubah perihal dispensasi karantina?
Selagi surat edaran Satgas nomor 26 mengatakan bahwa mereka yang datang dari luar.
Dari negara negara luar negeri itu adalah 10 hari.
Dan kalau itu adalah negara yang terjangkit, di mana sudah terjadi transmisi.
Ada 14 hari, ini tetap harus dijalankan.
Dan kita harus taat kepada definisi tersebut.
Jadi kalau dikatakan 10 hari itu berarti dia sudah 9 malam.
Hari ke-10-nya dia pulang.
Walaupun dia sudah mendapatkan hasil PCR-nya tadi pagi misalnya.
Tetap saja dia harus menunggu 10 kali 24 jam.
Karena bisa saja hasil PCR-nya negatif, hasil whole genome sequencing belum datang.
Tiba-tiba klinisnya terjadi perburukan, bisa saja.
Karena itu tetap ada, harus ada variable yang harus memang kita pegang.
Oke, jadi tidak akan direvisi atau diubah ya untuk sementara ini.
saya akan ke pak miko
Apa yang terjadi kemarin tentunya harus dievaluasi.
Ya, jadi menurut saya pada proses karantina atau isolasi itu amat tergantung SOP.
Tadi kata Pak Alex, ada begitu.
Kemudian ya atau otoritas.
Siapa yang berhak melepas kalau di luar SOP.
Jadi menurut saya kalau itu ada SOP dan ada ya.
Orang yang otoritas, kemudian itu dilepas bukan karena SOP.
Karena otoritas, ya maka orang memberikan otoritas itu melepas pasien itu.
Yang dikarantina ya harus bertanggung jawab gitu.
Oke, kembali ke Pak Alex.
Pak Alex, tracing atau penelusuran kontak selanjutnya seperti apa, Pak Alex?
Ya, jadi.
Kita sudah ada pengorganisasian.
Di mana dalam hal ini untuk kontak tracing itu kerjasama dengan tim surveillance.
Dengan dinas kesehatan setempat.
Dan kemudian ini juga bekerja sama dengan Litbangkes untuk penelusuran.
Apakah dia masuk nanti ke variant of concern atau tidak.
Jadi tidak semata-mata kita hanya melihat kronologis perjalanannya.
Kemudian bagaimana laporan dia selama di karantina.
Tetapi juga harus melihat bagaimana perkembangan PCR.
Hasil PCR tersebut dan hasil whole genome sequencing yang mengikutinya.
Dan kita tahu bahwa PCR yang digunakan sekarang itu ada PCR yang SGTF.
Yang bisa melakukan screening lebih cepat.
Dan tentu dengan ini akan bisa diarahkan untuk hasil whole genome sequencing.
Yang mengarah kepada omikron.
Dan dalam hal ini tentu dokumen ataupun regulasi.
Yang mengatur dalam penanggulangan COVID-19 itu semua kita sebut a living document.
Kenapa dia living document? Itu mengikuti dinamika.
Dia tidak berupa doktrin, di mana kalau kita patok 10 hari.
Maka akan 10 hari terus sampai ke depan.
Bisa saja kalau terjadi ada perburukan ke depan.
Terjadi kelonjakan kasus, bisa saja kita akan naik menjadi 14 hari.
Jadi artinya ini yang harus kita lihat sehingga Satgas COVID-19 ini tetap melakukan evaluasi mingguan.
Evaluasi 2 mingguan untuk melihat perkembangan selanjutnya.
Dan juga untuk melihat apakah regulasi ini masih bisa matching.
Link and match dengan situasi yang harus kita capai, yaitu mengamankan negara ini.
Sehingga tidak terjadi kelolosan virus, khususnya varian of concern.

Saya kembali ke Pak Miko.
Pak Miko, penambahan kasus varian Omikron kemudian juga hari ini sudah diumumkan.
Temuan Omikron transmisi lokal pertama di Indonesia.
Bagaimana mengantisipasi transmisi Omikron di komunitas?
Kemudian juga dengan adanya pembatasan pelaku perjalanan dari luar negeri.
Apakah itu cukup efektif, Pak Miko?
Jadi kasus pertama yang dilaporkan oleh pemerintah.
Itu adalah bukan kasus primer atau orang kasus indeks itu bukan orang luar negeri.
Nah, maka itu menunjukkan ada transmisi lokal pada kasus pertama.
Kemudian kasus sekarang kan kita sudah punya 46 kasus atau 47 kasus.
Kemudian dari 47 kasus, 27 kasus orang yang berpergian dari luar negeri.
Berarti 20 kasus itu orang yang terinfeksi di dalam negeri.
Artinya itu ada transmisi lokal pada 20 kasus.
Begitu. Jadi bukan hanya kasus yang terakhir yang dilaporkan.
Menurut saya itu ada transmisi lokal, kelihatan bahwa orang Indonesia.
Sudah ada yang terinfeksi Omikron.
Saya yakin sudah ada yang bocor.
Sejak sebulan yang lalu begitu.
Jadi kalau menurut saya ya kalau mau mencegah penyebaran Omikron.
Ya harus di tracing sejak sebulan sebelum kasus pertama diumumkan.
Di testing semua orang yang berasal dari luar negeri.
Kemudian isolasi kalau ditemukan Omikron begitu.
Kemudian kasus kontaknya semua di karantina begitu.
Tapi kan kita tidak melakukan itu.
Karena mungkin terlalu mahal untuk men-tracing 5 ribuan sehari.
Begitu. Bayangkan kalau 5 ribuan sehari dari luar negeri ya bocornya bisa ditebak begitu.
Berapa besar kebocoran yang ada oleh kasus Omikron begitu.
Oke, kalau itu tadi soal cost gitu ya.
Selain tadi memperketat aturan perjalanan, kemudian kita tahu bahwa.
Di tengah merebaknya varian Omikron ini, walaupun sudah diimbau oleh pemerintah.
Untuk tidak melakukan perjalanan ke luar negeri.
Toh ternyata ada 10.000 warga negara Indonesia yang melakukan perjalanan di akhir tahun ini, Pak Miko.
Ya, jadi kita justru membuka 5 pintu negara.
Jakarta, Surabaya, Bali, kemudian Medan, Batam begitu. Ya.
Satu lagi dibuka di Kalimantan.
Kalau nggak salah Kalimantan Utara.
Jadi menurut saya semuanya ada peluang Omicron masuk.
Kalau Bali dari Australia, kemudian kalau Medan dari Singapura, dari Malaysia.
Kemudian kalau Batam dari Singapura, kebanyakan semuanya ada kemungkinan Omikron masuk.
Jadi bagaimana kita men-screening semua dan baru alat.
Ini disebarkan.
Kemarin ke lima pintu masuk negara begitu.
Jadi menurut saya ya kita sudah terlambat.
Kalau bilang terlambat untuk mendeteksi adanya Omicron di lima pintu negara.
Jadi menurut saya sekarang adalah upaya-upaya membatasi Omikron masuk.
Begitu, terutama di Bali yang akan dilaksanakan pertemuan G20 di Jakarta.
Yang akan dilaksanakan.
Balapan Formula E begitu.
Kemudian ya semua kota-kota penting menurut saya harus dibatasi penyebaran Omikron.
Jadi membatasinya itu bagaimana ya caranya itu melakukan.
Kalau di Bali menurut saya melakukan survei terhadap semua orang yang pernah ke luar negeri.
Kemudian kalau di Jakarta juga harus dilakukan survei kepada semua orang yang pernah ke luar negeri.
Kalau di kota lain mungkin berbeda.
Oke, baik, baik. Terima kasih Pak Miko dan juga Pak Alex sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Selamat malam Bapak-bapak, salam sehat selalu.
Ya, salam sehat.
Ya, selamat malam Pak Tri.